Teka-teki soal Ketua Timses Jokowi Ma'ruf Amin akhirnya terjawab sudah.
Calon Wakil Presiden Maruf Amin membenarkan nama Erick Thohir sudah ditetapkan sebagai ketua tim ses.
Seperti yang dilansir detik.com, pernyataan Ma'ruf Amin terkait kepastian Erick Thohir menjadi ketua tim sukses pasangan Jokowi Ma'ruf.
Disampaikan saat mengunjungi kantor PP Muhammadiyah di Menteng Raya, Jakarta, Rabu malam.
Meski menyatakan sudah ada penetapan, namun Ma'ruf meminta publik menunggu pengumuman resmi yang akan dilakukan dalam waktu dekat.
Ketua Tim Kampanye Nasional Jokowi Ma'ruf Amin memang akan diumumkan dan dijadwalkan selambat-lambatnya pada 7 September esok.
Sebelumnya, Ketua Umum P3 Romahurmuziy menyebut tiga nama kandidat kuat yang akan mengisi posisi Ketua Tim Kampanye Nasional Jokowi Maruf.
Tiga nama tersebut yakni pengusaha Hairul Tanjung, Erick.
Thohir, serta Najwa Shihab yang akan diumumkan dalam pekan ini.
Menurut Romi, tiga nama tersebut masuk dalam karakteristik yang tepat untuk mengisi kursi ketua TKN sesuai kesepakatan parpol pengusung.
Karakteristik tersebut yakni mewakili generasi milenial, dekat dengan dunia usaha, serta memahami persoalan ekonomi.
Romi meyakini Jokowi telah menjalin komunikasi dengan tiga nama tersebut.
Meski begitu, Romi menegaskan jika keputusan akhir berada di tangan Jokowi.
Apakah akan memilih di antara tiga nama tersebut atau justru memilih nama lain?
Insya Allah dalam 1-2 hari ini beliau akan menyampaikan keputusan soal itu.
Dan pembicaraan terakhir tadi beliau memang lebih cenderung menginginkan ketua tim kampanye nasional ini yang bisa mewakili atau bisa menjadi personifikasi tepatnya dari generasi milenial, dekat dengan dunia usaha.
Karena kita tahu persis bahwa persoalan ekonomi.
Hari ini masih menjadi persoalan yang mengemuka.
Begitupun juga perhatian terhadap kurs rupiah dan US dollar itu juga menjadi bahan perhatian khusus kita di dalam menetapkan tim kampanye nasional.
Karena itu memang orang tersebut juga harus memiliki pengetahuan yang memadai dalam persoalan ekonomi.
Dan bisa diterima oleh seluruh pimpinan partai politik.